Nasib malang dialami oleh pasangan suami istri asal Desa Muntuk, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Suharno dan Isti Utami harus bisa menerima keadaan bahwa ia dan anaknya mengalami patah tulang usai insiden kecelakaan pada Oktober lalu.
Suharno bersama sang istri sedang membawa Rizal putranya yang berumur 5 tahun untuk berobat ke daerah Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Rizal diketahui menderita suatu penyakit yang membuatnya tidak bisa berjalan.
Saat perjalanan pulang di daerah Rongkot Gunung Kidul, motor yang dikendarai keluarga ini terlindas truk yang tak kuat menanjak di jalan yang menanjak.
Akibatnya Suharno mengalami patah tulang kaki kanan dan istri mengalami patah tulang di bagian pundak dan kaki kanan.
Kaki kanan sang istri pun harus diamputasi.
Sementara Rizal, putra mereka, juga mengalami patah tulang di kaki sebelah kanan. Tidak tahu ada truk yang satu dari arah depan itu.
Kenapa itu, katanya ada yang bilang remnya blong itu kan. Sampai dekat saya, saya bingung. Akhirnya saya buang ke kanan. Saya bisa lompat ke arah kanan.
Tapi mamanya, Ya, ibunya dan anak saya terpental ke belakang, akhirnya tertindas. Ibunya ya?
Sempat dirawat di Rumah Sakit Sarjito Yogyakarta dan RSUD Wonosari.
Kini Suharno bersama istri dan anaknya menjalani rawat jalan di kediamannya.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.